Berdasarkan topografi dan letak geografis, Indonesia merupakan negara yang tidak luput dari bencana alam.
Mulai dari puting beliung, banjir hingga gempa bumi.
Oleh sebab itu, mitigasi bencana menjadi krusial baik dari pemerintah maupun masyarakat.
Nah, bagaimana seharusnya masyarakat beradaptasi dengan bencana?
Berdasarkan data informasi bencana Indonesia dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Hingga Mei 2018, Indonesia telah dilanda bencana 1.134 kali, yang paling banyak terjadi.
Puting beliung, banjir, dan tanah longsor. Adapun gempa bumi telah terjadi 5 kali per Mei 2018, ditambah gempa yang terjadi.
Di Lombok, Nusa Tenggara Barat pada Juli lalu, dan yang baru saja terjadi, gempa di Palu serta Donggala, Sulawesi Tengah. Secara geografis,
Indonesia dikelilingi tiga lempeng besar bawah bumi, yaitu lempeng Indo-Australia, Eurasia, dan Pasifik yang menjadi
Utama gempa. Mitigasi bencana menjadi penting untuk mencegah kerugian besar akibat bencana. Pemerintah menjadi garda terdepan mitigasi dan penanganan bencana skala besar. Praktisi manajemen risiko dan keamanan Haryoko Wirjosutomo menilai respons pemerintah terhadap bencana sudah jauh meningkat. Kita berbicara tentang Indonesia yang memang secara topografis, secara geografis, misalnya dikelilingi dengan tiga lempeng besar, Indo-Australia, Eurasia, dan Pasifik, kemudian dikelilingi Ring of Fire gitu, sehingga sebenarnya secara geografis ini tidak dapat
Dari upaya pemerintah sendiri, Pak, untuk mitigasi bencana sampai saat ini, bagaimana pandangan Bapak?
Kalau saya melihat.
Semakin tahun semakin bagus ya.
Contoh kasus gempa di Lombok kemarin, itu responnya bagus.
Kemudian untuk respon yang luar biasa, respon gempa Palu ini ya.
Estimasi saya hari ketiga kita baru bisa bereaksi.
Kenyataannya kemarin saya dengar TNI AU sudah kirim tim advance ke sana untuk menilai kerusakan di Bandara Mutiara.
Dan mengusahakan bagaimana.
Tim first responder kita dari militer itu bisa tiba secepat mungkin.
Selain itu, peran masyarakat dalam mitigasi bencana sangat krusial.
Yang paling sederhana adalah memiliki stok bahan kebutuhan pokok.
Seperti air bersih, makanan, dan obat, paling tidak untuk kurun waktu 3 hari jika terjadi bencana.
Rencana untuk first respon dari saat bencana terjadi sendiri.
Secara Indonesia sendiri negara kepulauan begitu ya, ada yang tinggal di pesisir pantai.
Tinggal di gunung, kami sendiri tinggal di perkotaan.
Seperti apa secara general Pak mitigasi bencana jika bencana terjadi?
Yang pertama adalah masyarakat harus paham, harus mengerti profil ancaman atau profil bahaya yang dihadapi oleh mereka ya.
Yang kedua, mereka harus memahami karakteristik dari risiko itu.
Contohnya begini, gempa itu nggak akan membunuh.
Itu yang tadi saya sampaikan ke Anda ya.
Kita berdiri di sini, gempa goyang, goyang, goyang, ya kita paling pusing.
Yang membunuh adalah struktur bangunan yang kolaps dan menimpa orang yang ada di dalamnya.
Sehingga pada saat gempa terjadi, mereka harus paham apa yang harus mereka lakukan.
Kalau kita dalam building ya kita harus segera keluar.
Nah, kalau kita ada di pesisir, apa yang harus kita lakukan?
Harus cari tempat yang lebih tinggi.
Nah, kalau kita lihat kemarin video amatir ya yang beredar di masyarakat ya.
Terkait dengan tsunami di Palu kemarin.
Tampak jelas bahwasanya, mohon maaf, masyarakat belum terdidik untuk mengantisipasi ini.
Itu kan bingung kan merespon, begitu ada orang udah teriak, itu ada air.
Mungkin insting pertama mereka adalah lari, Pak ya?
Lari, saya lari ke mana?
Gitu. Lari ke mana?
Nah, memahami karakteristik yang kedua.
Yang ketiga adalah mempersiapkan diri untuk menghadapi.
Nah, dalam konteks tingkat yang terkecil keluarga.
Persiapan logistik sesuai dengan kebutuhan keluarga.
Kalau Anda punya bayi dengan Anda punya orang tua kita yang sudah lansia ikut kita.
Misal akan beda kebutuhannya kan.
Kemudian juga minuman, air minum ya, makanan, dan yang ketiga adalah obat.
Masyarakat berperan penting untuk membantu pemerintah dalam mitigasi bencana.
Yakni dengan mempunyai kesadaran dan berperan aktif seperti menyiapkan stockpile bahan pokok.
Serta memiliki pengetahuan tentang tindakan pertama saat terjadi bencana.